Petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan sektor Pademangan.
Mendatangi sebuah rumah kontrakan di Pademangan, Jakarta Utara.
Untuk mengevakuasi seorang pria yang sedang sakit Senin siang.
Petugas langsung mempersiapkan alat-alat untuk mengevakuasi pria parubaya.
Yang tergeletak di kontrakan 3 lantai di Jalan Waspada, Pademangan, Jakarta Utara.
Kondisi diperparah karena tubuh warga bernama Saripudin.
Pria 47 tahun ini kesakitan tiap bergerak.
Akhirnya korban diturunkan dengan cara menggunakan tali pengait.
Kemudian petugas yang sudah bersiaga di bawah langsung menggendongnya.
Ingat, pasien ini merintih kesakitan dan kita upayakan untuk menggunakan tandu. Ternyata pasien ini tidak bisa untuk rebahan kembali. Sehingga kami putuskan bersama anggota kami untuk menggunakan body harness supaya korban ini supaya cepat tertangani, bisa turun sampai ke bawah, dan body harness itu langsung dipandu oleh anggota saya, digendong serta dipapah dari depan belakang.
Untuk menjaga safety dari si pasien ini.
Agar segera bisa turun ke bawah, langsung dibawa keluarganya ke rumah sakit.